Masya Allah, Mak. Aceng teh nggak nyangka Mak masih pinter main engklek.
Hati-hati, Mak, kakinya kecengklek, tersengklek lagi.
Semangat, Ma.
Lagi, Mak. Ayo, Mak. Ya, Mak. Ya. Lebih semangat lagi, Mak, biar langsingan, Mak.
Acing jalan dulu. Assalamualaikum.
Padahal nenek cuma bercanda.
Nenek lagi ya.
Ayo, Nek. Ya.
Ya udah, sekarang giliran Debbie ya. Iya.
Mimin teh bawain makanan buat buka puasa.
Kapan buka puasa di rumah?
Katanya apa mau ngomong panjang lebar.
Nanti teh akan kabarin kapan bisanya.
Jangan lama-lama ya, Kang.
Soalnya apa teh nanyain terus.
Insya Allah, Min.
Cuy teh mau jalan dagang dulu ya.
Tunggu aja di rumah bos Koswara.
Insya Allah akang teh pulang cepet.
Waalaikumsalam. Semangat ya, Kang.
Ih, motor siapa sih?
Kirain kamu ikutan main engklek, Ceng.
Kamu tuh yang main engklek.
Kan kelakuan kamu kayak anak kecil.
Kalau si Aceng ikutan main engklek.
Pasti Mas Suha teriak.
Sabar ya, Ceng.
Jadi pakaian Lebaran untuk orang tuanya.
Juga harus ada.
Berarti pada pakai pakaian kurung ya, Kang Dadang?
Baju kurung, Doi.
Akum tuh pakai baju perempuan.
Cocok sama kelakuannya.
Kok jadi saya?
Udah deh, Ceng, saya mau nanya nih.
Kamu udah punya belum baju lebaran?
Lupa. Kamu emang udah punya ya?
Lebaran tahun lalu.
Udah sobek, udah butut.
dumbin kamu gak gini cek
Kalau mereka nanti itu.
Kamu jangan mau.
Kamu kan keluarga.
Icu juga gak mau balik lagi ke sana.
Bagus itu. Nah.
Bahwa kamu punya harga diri.
Juga tunjukkan bahwa.
Kamu bisa mandiri tanpa.
Mereka. Iya, Pak. Siap.
Biar mereka kapok.
Berbuat seenaknya aja sama kamu.
Sama Koswara itu menyesal.
Papa balik dulu ya.
Keluarga sendiri aja.
Diginiin, gimana orang lain?
Bilangnya aja mau nampung.
Bisa, Nenek.
Neng gak ikutan lagi ya.
Kalau
Nenek ikutan main kan seru.
Ya udah, sekali lagi aja ya.
Aduh, gak kuat.
Bangunin nenek, bangunin.
Nenek main lagi ya.
Ya, Mek. Ya.
nenek main lagi ya
Nenek.
Nggak apa.
Apa? Kamu main lagi aja.
Main ya. Kamu duluan.
Yaudah deh, aku duluan ya.
Ya udah.
Harus semangat ya.
Ice, besok teh gak usah jualan sugar lagi nya.
Ya seperti biasa, bantuin Mamang di warung.
Lihat besok aja ya, Mang.
Nggak betah Ica di rumah saudara.
Kamu nanti malam pulang ke rumah.